Kamu sakit, Nak?
Harus lebih butuh.
Jadi lolang sini depan.
Karena aku kebanyakan dosa.
Kamu kan sering ceramah.
Pade Ustadz, kok jadi begini sih? Itu kayaknya. Udah, biar Abah.
Sama Umi aja yang sana. Hati-hati, Pak Kiai. Hati-hati.
Ya Pak Kiai, Umi, gara-gara Ayu.
Ayu udah mengganggu semua orang yang ada di sini.
Ayu sedih karena Ayu kangen sama ibu.
Ayu takut mengganggu teman-teman santriwati yang ada di dalam kamar.
Jadi Ayu nangisnya di sini deh.
Ayu harus percaya kalau Ibu Ayu itu dalam keadaan baik-baik saja.
Anak-anak soleh, Pade, tuh lihat tuh.
Yang ditakutin itu ternyata bukan pocong.
Ini Ayu, teman kalian juga.
Afwan ya teman-teman.
Gara-gara Ayu, kalian semua jadi ketakutan.
Nah, maka dari itu kita nggak perlu takut.
Dengan gangguan setan dan iblis.
Yang kita takuti Allah Subhanahu wa taala, ya.
Ya udah, pada Ustadz bawa anak-anak kamarnya masing-masing ya.
Eh, kalau ngantuk tuh nguap tutup.
Ya. Pakde juga kalau nguap tutupnya pakai tangan kanan kayak gini nih.
Kalau kanan, kalau tangan kiri kayak gini.
Harus pakai tangan kanan. Kalau tangan kiri begini.
Malah tutup.

Keluar, keluar, yuk, keluar, yuk, keluar, keluar.
Ayo semuanya keluar.
Keluar semuanya ya.
Haikal, Asun, Dodot, dan Sobria.
Ayo kakinya dibasuh yang rapi.
Yang udah. Ayo bangun yuk, wudu yuk. Kita kena air jadi seger.
Waalaikumsalam, Ustazah.
Kau hangat badan kau itu nih.
Udah, istirahat dalam aja.
Pak Ipung, Bu Mita.
Mau ke mana subuh-subuh gini?
Emang anaknya kenapa?
Anak saya udah 3 hari nih panasnya nggak turun-turun.
Mana badannya bintik-bintik merah semua.
Saya khawatir ini gejala DBD, Pak.
Waduh, ini harus segera kita bawa ke rumah sakit.
Kita cek darahnya untuk memastikan.
Kena demam berdarah atau bukan.
Ini udah yang kedua dalam seminggu.
Gejala demam berdarah.
Yaudah Pak Ibu.
Saya anterin ke rumah sakit ya.
Din, kamu jaga pos.
Saya ngantar Pak Ipung ke rumah sakit.
Sebagian dari iman.
Jadi bukan cuma lingkungan saja yang bersih.
Kita harus bersih dari rasa dengki.
Iri, sombong, dan penyakit hati lainnya.
Maaf Pak Kiai.
Saya mohon izin sebentar.
Ya, Pak Ustadz.
Kalian lebih baik bawa Asun ke kamarnya ya.
Karena kelihatannya Asun itu nggak enak badan.
Iya, Pak Ustadz.
Maaf Pak Kiai.
Ini adalah daftar murid-murid tahsin.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak RT, apa kabar?
Silahkan, silahkan duduk.
Kelihatannya penting sekali.
Ini Pak Kiai, saya mau minta bantuan.
Kepada santri yang ada di pesantren ini.
Untuk melaksanakan kerja bakti, Pak Kiai.
Mengingat ada beberapa warga kita.
Yang terkena gejala demam berdarah.
Ini disebabkan oleh lingkungan kita.
Yang kurang bersih, Pak Kiai.
Ustadz Ridwan, tolong sampaikan kepada Ustadz Musa.
Terus juga para santri dan santriwati ini.
Agar kita mengadakan tadabur alam.
Melakukan kerja bakti.
Untuk lingkungan kita semua.
Dan terus semua kegiatan diliburkan aja.
Baik, Kiai. Kalau begitu saya langsung bergegas saja, Pak.
Ibu kangen sama Ayu.
Afwan, Ayu kangen banget sama ibu.
Nurul, tolong dampingi ibunya Ayu.
Untuk mengantar Ayu ke rumah sakit ya.
Nggak perlu, biar saya dan keluarga saya saja yang ngurus Ayu.
Sampai Ayu sembuh.
Emang sebaiknya seperti itu.
Sepertinya Ayu akan cepat sembuh.
Bila dekat dengan ibu dan juga keluarga yang lainnya.
Cepat sembuh kau Yayu.
Biar kembali lagi kau ke sini.
Jangan lama-lama kau sakit.
Karena kami semua akan merindukan kau.
Doain Ayu ya, supaya Ayu cepat sembuh.
Ayu pamitan ya sama Pak Kiai.
Sayang, cepat sembuh ya, Nak, ya.
Cepat kembali lagi ya.
Cepat sembuh.
cepat sembuh kau ayu
Kiai.
Waalaikumsalam.